Belakangan ini ruang udara publik dipenuhi perang slogan antara para kandidat calon presiden.
Yang paling banyak dibicarakan adalah slogan.
Yang entah berkaitan langsung atau tidak itu dikemukakan oleh Prabowo Subianto ya.
Kemudian direspon oleh Presiden Jokowi dengan mengatakan winter is coming.
Apakah berkaitan atau tidak, saya sih nggak tahu, tapi Anda yang bisa menyimpulkannya sendiri.
Bagaimana membaca logika para kandidat ini dan apa sih sebenarnya pesan politik?
Di belakang kalimat-kalimat yang mungkin bagi sebagian orang agak susah dipahami ini.
Kami malam hari ini akan membahasnya bersama Bang Adian Napitupulu.
Politikus PDI Perjuangan. Terima kasih Bang Adian sudah datang. Selamat malam.
Kemudian ada Rocky Gerung, pengajar filsafat dan.
Dulu pengajar filsafat dan etika politik, sekarang peneliti di P2D.
Perhimpunan Pendidikan Demokrasi atau pura-pura demokrasi kita.
Ya boleh, itu lebih bagus itu pura-pura demokrat.
Oke, tapi kita akan membahas logika yang kemudian ramai di ruang publik itu.
Bung Rocky dan juga Bung Adian mengenai slogan slogan yang.
Entah kenapa ramai sekali dibicarakan secara konteks politik.
Tapi banyak publik yang ketika ditanya maksudnya apa, mereka juga belum tentu paham.
Kita dengarkan lagi yuk, kita membahas dulu apa yang kemudian.

Kemukakan oleh Prabowo Subianto dalam beberapa waktu lalu dalam sebuah forum, kita dengarkan.
Make America Great Again.
Roh bangsa Indonesia.
Tidak berani mengatakan.
Bagi bangsa Indonesia.
Lanjutkan, tapi kita lihat sekarang jutaan hektar tanah kita dikuasai oleh perusahaan.
Swasta, mereka bawa uangnya ke luar negeri. Ini menurut saya bukan ekonomi neolib lagi.
Ini lebih parah dari Neoliberal.
Seperti itu saya mau ke Bang Adian dulu sebelum nanti kita membahas bagaimana komentar atau pidato dari Presiden Jokowi di penutupan IMF kemarin.
Atau pembukaan IMF kemarin. Anda lihat tepat atau tidak logika yang dipakai oleh Prabowo dalam menggambarkan situasi dengan kalimat-kalimat seperti ini?
Logika yang mana ya? Kalau menurut saya pernyataan itu kan ternyata pertama pernyataan telat ya.
5 tahun lalu kita sudah kampanye Indonesia Hebat. Sudah telat itu juga plagiat.
Karena Donald Trump dan Reagan juga sampaikan hal yang sama dulu. Lalu hebatnya di mana pernyataan itu?
Kalau dia bicara soal tanah, dua kontrak karya zaman Soeharto, mertuanya Prabowo misalnya, kontrak karya Inco, Vale, dan kontrak karya Freeport.
Itu total hampir 8 juta hektar itu. Baru dari dua perusahaan.
Ya kalau bicara siapa yang bagi-bagi tanah untuk perusahaan asing, ya mertuanya sendiri.
Artinya dia sebenarnya sedang menyindir mertuanya mungkin.
Yang ingin dibangun menurut Anda apa, Bang Adian?
Kalau tadi Anda katakan jargon-jargonnya sudah banyak dipakai orang-orang luar, kemudian itu diadopsi ke sini.
Apa sih yang kemudian ingin ditampilkan oleh Prabowo sebenarnya?
Dengan kalimat "Make Indonesia Great Again, Indonesia First" gitu. Ini kan seperti menduplikasi apa yang.
Saya nggak tahu yang ingin disampaikan oleh Prabowo apa.
Tapi jelas bahwa Indonesia Hebat itu kampanye kita 4-5 tahun yang lalu.
Kalau dia bermaksud Indonesia great again.
Itu hebat lagi atau besar lagi atau apa pun lah itu segala macam, telat lah.
Itu sudah kita kampanyekan sejak lama.
Artinya tidak ada yang baru dalam soal ini.
Hanya mungkin dia menggunakan contoh yang salah.
Contoh yang salah tentang tanah dan sebagainya, dia sedang menyiram mukanya sendiri dengan kata-katanya.
Jadi tidak mencoba untuk menggambar, apakah Prabowo juga mencoba untuk menggambarkan sebenarnya Bang Adian?
Bahwa apa yang kemudian dilakukan oleh Presiden Jokowi ini merupakan bentuk kritik sebenarnya dengan cara yang lebih kalimat yang lain.
Kalimat yang mana yang disebut dan kritik?
Dia sedang mengkritik mertuanya.
Bukan mengkritik Presiden Jokowi, karena Presiden Jokowi tidak membagi-bagikan tanah sebanyak yang mereka bagikan.
Nggak ada itu.
Meskipun dengan bilang oke kita buat Indonesia great again, make Indonesia great again.
Mungkin lebih tepatnya kalau bisa saya.
Berarti selama ini tidak great.
Mungkin lebih tepatnya bukan Indonesia Great Again.
Tapi bisa jadi cendana great again.
Apa yang coba diungkapkan oleh Prabowo dengan kalimat itu sebenarnya?
Saya kasih poin ya, bukan dalam soal.
Gimmick di belakang wording itu.
Tetapi ada hal yang baru, yaitu setiap kandidat berupaya untuk mencari soundbite gitu.
Bikin soundbite atau tagline gitu.
Publik nggak peduli karena semuanya diucapkan di dalam bahasa Inggris itu kan.
Apa urusannya dengan rakyat di bawah?
Tentu itu dimaksudkan untuk memperlihatkan distintif karakter dari masing-masing kandidat itu.
Tadi saya beberapa hari ini nggak ikuti sebetulnya, saya baca aja tuh.
Kalau misalnya yang dimaksud.
Itu khas Prabowo yang konsisten untuk mempersoalkan kebijakan ekonomi itu.
Mungkin saya nggak tahu dari mana dapat keterangan itu.
Tapi seingat saya Bill Clinton menyebutkan itu dalam konteks yang lain.
Dia sebut bahwa masalah dari setiap pemilihan umum adalah soal ekonomi memang.
Karena itu dia sebut.
Gitu kira-kira gampangnya tuan.
Nah, yang jadi kontroversi sekarang adalah kenapa harus pakai tema yang.
Sebut aja tema asing gitu.
Sama seperti Pak Jokowi pakai narasi.
Itu juga narasi asing gitu kan.
Kalau memakai metafor-metafor itu menurut Anda apakah
Itu cukup efektif nggak menurut Anda untuk bisa diterima, diadopsi dan dicerna oleh publik?
Soal efektivitasnya, tapi siapa yang sodorin itu?
Prabowo pasti dia baca sendiri itu.
Tapi Pak Jokowi saya kira dia nggak baca itu.
Jadi ada yang sodorin.
Ada tim yang bikin itu.
Karena seingat saya literasi Pak Jokowi itu adalah soal nama-nama ikan itu kan.
Jadi agak jauh dengan satu imajinasi di dalam buku yang kemudian difilmkan, dibikin seri, yaitu Game of Thrones. Throne itu.
Itu artinya ada hal yang tidak fit and proper itu.
Apalagi itu statusnya fiksi.
Dulu Pak Jokowi justru menentang fiksinya Prabowo, go split. Gitu.
Tapi sekarang diambil alih itu.
Artinya Pak Jokowi sebetulnya nggak paham keadaan itu.
Tapi disodorkan konsep.
Nanti kita akan bahas khusus mengenai Jokowi dengan Winter is Coming-nya dan Game of Thrones-nya.
Tapi kalau mengenai Prabowo ini, Bung Adian, Anda lihat kan ini yang kemudian ramai dibicarakan orang adalah kenapa sih harus memakai slogannya Donald Trump gitu.
Kemudian orang jadi menyamakan sebenarnya.
Logika-logika seperti itu apa sih yang kemudian ingin disampaikan sebenarnya Bung Adian dengan
Menurut saya yang dipakai tidak.
Simple saja dengan maksud politik yang simpel saja memudahkan supaya orang gampang mencerna atau memang secara tidak langsung ingin mengidentikan gitu misalnya dengan orang-orang tertentu gitu.
Bisa saja dia coba mengatakan dia identik dengan Donald Trump segala macam.
Tapi saya pikir yang dipakai tidak cuma istilahnya.
Tapi dalam beberapa hal cara caranya juga.
Seperti misalnya di sana mengembangkan ketakutan.
Di sini juga seperti itu.
Rakyat disuruh untuk takut.
Diminta untuk takut terhadap segala macam keadaan.
Di sana ada isu rasisme, di sini juga ada.
Di sana ada isu sara, di sini juga ada.
Artinya tidak cuma slogannya.
Tapi cara-cara yang dipakai di Amerika juga sepertinya bisa saja dipakai oleh Prabowo dan timnya di Indonesia.
Itu sengaja atau tidak tuh, Bung Adian?
Dengan membicarakan atau mengquote sedikit modifikasi kalimatnya Trump itu.
Sengaja ingin menciptakan itu atau secara tidak langsung saja menurut Anda?
Kalau kemudian misalnya di salah satu kalimatnya Prabowo bicara tentang neolib.
Dia sedang mengutip pernyataan salah satu tokoh neolib dunia.
Liberal dunia yang sangat besar kan seperti itu.
Dia bicara tentang kekayaan alam Indonesia yang dikuasai negara asing.
Dia sedang mengutip presiden dari sebuah negara yang paling banyak mengambil kekayaan Indonesia.
Artinya semua pernyataannya kontradiktif.
Jangan-jangan dia juga tidak tahu siapa yang menyatakan itu.
Ya, kalau soal neolib itu hasil dari IMF kemarin.
Separuh dari komitmen itu soal investasi di bidang tambang ekstraktif itu.
Dan itu artinya juga akan banyak tanah yang akan diambil alih oleh swasta.
Karena perjanjian internasional dan petani akan kehilangan lahan.
Itu konsekuensi dari perjanjian.
Di Bali kemarin. Jadi sebetulnya Pak Jokowi juga secara tidak sadar menyodorkan tanah untuk dieksploitasi oleh yang dia sebut neoliberal.
Untuk logika mengidentikan dengan Trump sendiri seperti tadi kata Bung Adian, Anda lihat?
Sengaja atau tidak sengaja sebenarnya akhirnya orang mengidentikan seperti ya Trump, Donald Trump.
Karena slogannya mirip seperti kata Bung Adian tadi.
Orang jadi akhirnya suka susah membedakan bahkan faktualnya, kondisi faktualnya seperti itu.
Kita lihat begini, setelah ucapan itu tiba ke publik, kita lihat contoh-contohnya itu.
Contoh diberikan oleh Sandi, saya baca di koran.
Jadi great again itu seolah-olah seperti Sriwijaya, seperti Majapahit, bukan seperti Amerika tuh.
Tentu saja ada semacam hitungan politis karena mayoritas pemilih di Jawa maka dipakai idiom itu tuh.
Jadi menjadi besar kembali seperti zaman Sriwijaya dan Majapahit.
Kan.
Kesan diucapkan.
Jadi bukan ke Amerika.
Tetapi juga itu ada yang.
Kalau praktek praktek politik seperti yang dikatakan Bung Adian tadi misalnya.
Praktek praktek politik Trump yang kemudian ya tadi katanya agak mirip juga misalnya di.
Praktek-praktek tadi misalnya tadi.
Apa namanya, komunikasinya, menyebar ketakutannya seperti tadi kata Bung Adian menurut Anda?
Justru hari ini kita takut sebab ada semacam monopoli slogan dari pihak pemerintah.
Kalian adalah fundamentalis.
Itu juga sesuatu yang menakutkan.
Dan semua orang khawatir bahwa itu betul-betul akan membelah publik.
Jadi itu soal interpretasi aja.
Interpretasi yang kemudian bisa diinterpretasikan oleh semua orang punya interpretasi yang beda-beda.
Bagaimana dengan Jokowi Winter is coming tadi yang kata Anda juga punya interpretasi banyak juga.
Kita akan bahasnya usai jeda berikut, tetap bersama kami. Sebelum kita membahas pidato Jokowi juga yang ramai sekali dalam ruang udara publik belakangan ini, Anda lihat punya dampak gini.
Di zaman Orde Baru itu tunduk pada rezim kontrak karya.
Kalau sekarang kan rejim iup dibatasi luas wilayah dan sebagainya.
Artinya contoh yang disampaikan oleh Bung Refli tadi tidak tepat menurut saya.
Nah, terus berikutnya kalau soal pernyataan yang disampaikan oleh Jokowi itu memang untuk keprihatinannya terhadap situasi dunia.
Walaupun mungkin beberapa bisa dipakai juga untuk situasi Indonesia.
Perang dagang ini tidak akan menguntungkan siapa-siapa. Nanti kita akan sampai ke situ, Bung Adian. Akan.
Banyak korban yang jatuh tidak cuma yang kalah saja, tapi yang.
Menang pun tidak akan menikmati kemenangannya dengan baik karena pasti akan pengorbanan juga. Nah,
Itu dua konteks yang berbeda dan apa yang disampaikan oleh Prabowo. Kalau kita
Anggap apa yang disampaikan oleh Prabowo itu menjadi slogan, apa yang disampaikan oleh Jokowi menurut
Saya menjadi peringatan buat dunia, bukan slogan. Bukan slogan, tapi peringatan untuk dunia. Oke, kita dengarkan yuk pidato Presiden Jokowi tentang
Perang dagang semakin marak dan inovasi teknologi mengakibatkan banyak industri terguncang.
Negara-negara yang tengah tumbuh juga sedang mengalami tekanan pasar yang besar.
Dengan banyak masalah perekonomian dunia, sudah cukup bagi kita untuk mengatakan bahwa winter is coming.
Sebelum si tamu itu pergi ke dapur, pergi ke WC, lalu pulang dengan tutup hidung gitu. Kan itu basa-basinya. Nah, soal pilihan wording itu winter is coming.
Itu kan semacam sebut aja itu kritik atau satire seorang sosialis terhadap kompetisi para kapitalis itu. Nah, sialnya itu forum kapitalis dan presiden.
apa yang disampaikan dari pidato prabowo dan pidato jokowi tadi dalam kalau kita kontekskan
dalam pertarungan politik nasional sekarang bagaimana cara masyarakat awam seperti kita
Ada krisis tahun depan itu. Jadi justru dia kasih peringatan yang lebih kuat daripada winter is coming. Nah, kalau soal winter is coming, ya winternya udah ada di sini sejak Presiden Jokowi jadi memimpin negeri ini kan.

dunia segala macam tetapi di dalam politik nasional sendiri dia bukan tokoh utama tetep
Loh, bagaimanapun juga yang bertarung biasanya tidak banyak, korbannya yang banyak. Orang selalu bilang perang dalam bentuk.
jadi orang lihat kontradiksi itu tuh ya bagus saja sebagai retorik tapi bagi orang yang bikin

Luar biasa dibandingkan mengutip pernyataan Donald Trump misalnya, dibanding.
Mengutip apa? Mengutip istilah Majapahit dan Sriwijaya, membandingkannya dan sekarang misalnya, kalau dibilang bahwa yang di

Saja sebagai retorik. Tapi bagi orang yang bikin analisis, ini kok nggak match gitu ya. Antara mental feodal yang masih ada di dalam perpolitikan istana dan upaya untuk menegur global capitalism itu. Itu seperti anak kecil yang apa namanya negor apa namanya preman terus ditampar sama preman itu kan. Untung tamparnya itu dalam bentuk tepuk.
Dan itu disodorkan pasti.
Karena Pak Jokowi tidak punya tradisi membaca.
Maksudnya membaca buku tuh.
Karena Game of Thrones itu adalah imajinasi.
Dan butuh waktu untuk membaca itu.
Supaya menyerap filosofinya tuh.
Jadi pasti itu adalah.
Atau mungkin nonton filmnya.
mungkin kita kan nggak pernah
Lebih berat lagi nonton Dilan aja.
Beliau salah komentar kan.
Jadi ada yang tidak otentik.
Karena itu adalah pekerjaan tim.
Tetapi tetap kalau kita analisis tidak otentik.
Prabowo lebih otentik.
Karena dia sejak dia sebut soal apa namanya itu armada setan itu.
Itu memang sesuai dengan karakter militernya tuh.
Waktu dia ucapkan.
Jadikan kembali Indonesia besar.
Itu juga di dalam satu semangat prajurit.
Jadi lebih otentik.
Dan saya kira Prabowo pasti membaca dokumen.
Dokumen global itu.
Tapi saya kasih kritik yaitu bahwa.
Konsistensi dalam membuat metafor.
Harus betul-betul dipegang.
Jangan sampai berupaya untuk membaca masa depan.
Sambil merayakan masa lalu.
Itu kritik saya sebetulnya.
Sama seperti kritik saya pada Pak Jokowi.
Yaitu bahwa ya tetap orang anggap bahwa tidak otentik yang diucapkan.
Tidak otentik dan ada ketidaksinambungan antara retorika dengan fakta itu memang.
Itu dipahami oleh sebagian orang atau banyak orang melihat dengan mata telanjang?
Banyak orang akhirnya melihat bahwa Pak Jokowi literasinya adalah menghafal nama ikan.
Kenapa tiba-tiba ngomong tentang sebuah novel yang memerlukan imajinasi itu?
Pak Jokowi tidak dilatih di dalam wilayah imajinasi.
Jadi itu seperti orang naik gunung es.
Pakai sandal jepit.
Atau orang main bola pakai krampon, pakai sepatu salju.
Jadi ada yang nggak klop di situ.
Antara yang diucapkan.
Dengan keseharian dia tuh.
Gimana Anda mengomentari?
Bahwa ini nggak match.
Hal-hal seperti itu yang sangat mata telanjang.
Bisa sangat mudah dipahami.
Itu bukan Pak Jokowi lah. Ya saya nggak tahu ya, Maksudnya gini.
Kenapa sih kita tidak berhenti menghakimi orang ya?
Menghakimi tentang Jokowi tidak suka baca.
Menghakimi bahwa Jokowi tidak otentik.
Itu bukan menghakimi.
Karena Bung tidak mengikuti kehidupannya 1 kali 24 jam.
Dia sendiri mengatakan saya tidak pernah membaca.
Sesuatu yang harus Tidak mungkin dong.
Bagaimana dia akan lulus kuliah kalau tidak membaca?
salah satu contoh
Tanpa membaca bisa beli.
Tidak bisa dong.
Artinya kita harus hormati juga mekanisme pendidikan dan prosedur kurikulum pendidikan kita.
Itu maksudnya gini.
Berhentilah menghakimi orang.
Ini bukan menghakimi.
Berhentilah menghakimi orang.
Sebut menghakimi.
Ini menghakimi orang.
Dan menurut saya berhenti.
Kenapa Anda tidak diangkat oleh siapa pun untuk menjadi hakim bagi siapa pun?
Mulai dengan hal yang buruk nih.
Kita bicara komentarnya.
Mengomentari orang juga tidak perlu menjadi hakim.
Dia tidak hidup setiap hari dan itu.
Dia tidak tahu tentang.
Dia tidak tahu tentang aktivitas presiden setiap hari.
Apa yang dibaca.
Kasih tahu saya.
Berhentilah untuk menghakimi.
Apa yang dibaca?
Kita bicara fokus pada apa yang disampaikan di sini.
Kalau kemudian dibilang Prabowo itu plagiat.
Dia mengambil dari apa yang sempat dinyatakan oleh Donald Trump.
Dalam bahasa Indonesia itu pernah kita pakai 4-5 tahun yang lalu.
Kalau dibilang otentik.
Apa yang otentik dari sesuatu yang plagiat?
Itu tidak autentik itu.
Nah, kemudian kalau dibilang apa Jokowi petugas partai.
Partai dalam pemahaman kami adalah sebuah organisasi yang ideologis.
Kalau dia petugas partai.
Dia sedang menjalankan perintah tugas ideologinya.
Jangan sekedar diartikan partai sebagai sebuah wadah organisasi semata-mata.
Ada tugas ideologi yang diperjuangkan di situ.
Itu yang disebut kita sebagai pejuang-pejuang ideologinya.
Itu juga beda.
Kalau kemudian menghakimi orang.
Dengan kupasan-kupasan awal saja di kulit muka saja.
Saya pikir nggak bijaksana loh.
Bagaimanapun juga kalau kita uji misalnya.
Jokowi sudah mengerjakan banyak hal.
Prestasi apa yang sama Prabowo?
Kelompok Prabowo tidak pernah menyampaikan prestasi dan program kerja.
Mereka cuma menyampaikan gerutuan-gerutuan saja.
Apakah itu dianggap benar?
Kan seperti itu.
Kalau tadi kritik Bung Rocky ini tidak genuine.
Ini hal yang sangat berbeda dibanding kenyataannya.
Jadi ini bukan Pak Jokowi yang sebenarnya.
Kalau saya bisa simpulkan dari kata Rocky.
Menurut saya.
Bung Rocky sendiri hidup dalam imajinasi bahkan tentang Jokowi.
Kita tidak tahu 1 kali 24 jam dia mengerjakan apa.
Dia baca apa dan sebagainya.
Kalau dibilang dia tidak mungkin baca.
Dia mengeluarkan sekian banyak produk peraturan.
Dia mengeluarkan sekian banyak kebijakan.
Tidak mungkin dia tidak baca.
Artinya pernyataan itu akan disangkal oleh sekian banyak fakta yang lain.
Dari produk-produk kebijakan yang dilakukan oleh Jokowi.
Nah, maksud saya berhenti seperti itu.
Kita kalau misalnya kemudian mau bicara berdiskusi yang baik.
Kalau kita bicara pernyataan Prabowo.
Kita bicara pernyataan Jokowi.
Jangan tafsirkan keseharian dia yang Bung Rocky sendiri tidak tahu.
Itu nggak tepat itu.
Rocky, Anda menanggapi itu? Apa yang dia baca?
Apa yang dia baca.
Gak penting kita diskusi.
You bilang, you bilang you Oke. Oke. Nggak penting kita.
Apa urgensinya kita mendiskusikan apa yang dia baca?
itu tidak penting
Karena apa yang dia sampaikan sebenarnya manifestasi dari apa yang dia baca dan dia pikirkan.
Kalau Bung bilang ada yang menuliskan.
Semua presiden pasti punya juru tulisnya sendiri.
Ada apa yang menuliskan pidato.
Dan Anda yakin Pak Jokowi juga sangat memahami dan mengetahui bagaimana sebenarnya.
Kalau kemudian pilpres itu adalah pertarungan seluruh kemampuan.
jokowi sudah memenangkan itu dua ribu empat belas
Bung Adian, apakah ini sebenarnya banyak yang mempertanyakan sebenarnya.
atau yang menginginkan
Ngira, apakah ini bentuk reaksi Pak Jokowi dalam merespon Indonesia?
Yang juga banyak memenuhi ruang publik ini.
Apa gunanya mereaksi Prabowo di sebuah forum internasional?
Jokowi sedang memperingatkan dunia.
Dia tidak sedang memperingatkan Prabowo.
Dunia yang sedang diperingatkan.
Dan ini menurut saya luar biasa.
Belum tentu bahkan seorang Prabowo sekalipun bisa mengatakan itu.
Dalam beberapa pidatonya.
Justru dalam berapa kali percakapan Jokowi, Prabowo.
Kalau Jokowi apa? Dia tegur.
Dia tegur seluruh kapitalis-kapitalis dunia itu.
Di depan forum kapitalisme.
Itu terpancar, Bung Roky.
tapi dijawabnya lebih asik usaha jendral berikus
kami akan kirakan di suatu saat lagi

Sebelum kita akan mendengarkan penjelasan Pak Jokowi.
Rupanya Pak Jokowi punya penjelasan yang lebih lengkap.
Bahwa itu tidak hanya untuk pesan para pemimpin ekonomi dunia.
Tapi juga untuk konteks politik nasional.
Tapi Bung Roky ada yang mau ditanggapi dulu?
Karena dia konteks politik nasional, maka kontradiktif jadinya kan.
Kan tadi Adian ngotot bahwa Jokowi membaca.
Pak Jokowi sendiri bilang bahkan yang dia tanda tangani tidak dia baca itu.
Itu soal yang sangat sederhana.
Dua kalimat sederhana itu. Apalagi.
Membaca novel itu, apalagi.
Nggak mampu, tapi itu bukan tradisi Jokowi.
Yang memang dasarnya adalah ketidakmampuan.
Jadi buat apa?
Dimanipulasi. Sebut aja memang.
Itu dibuatkan karena itu.
Tidak membekas secara otentik di dalam.
Kepribadiannya. Bagaimana dengan
Logika penjelasan Presiden Jokowi.
Di mana-mana dan akhirnya dijelaskan dalam.
Forum tadi pagi. Boleh kita jelaskan.
Boleh kita dengarkan dulu pernyataan Presiden Jokowi.
Utama yang ingin saya sampaikan saat itu.
Bukan hanya bagi
Yang kalah, namun.
Juga bagi yang menang.
Kemenangan sudah dirayakan.
Dan kekalahan sudah.
Sadar, tapi sudah.
Kemenangan maupun kekalahan dalam
Perang selalu hasilnya.
Sama, yaitu dunia.
Melakukan perusakan hanya untuk
Menghasilkan sebuah kemenangan.
Ada artinya kemenangan.
Yang dirayakan di tengah.
Itulah pesan moral.
Di saat annual meeting itu.
Sampaikan pada pidato di Bali.
Tersebut tidak hanya relevan.
Disampaikan kepada para
Pemimpin dunia saat ini.
Tetapi juga tepat.
Kita sampaikan kepada masyarakat.
Kita di dalam negeri, terutama.
Kepada elit-elit yang sedang.
Metafor itu tidak boleh dijelaskan.
Jadi sekali dia diucapkan.
Di dalam forum internasional justru.
Kemewahan itu ada pada.
Abstraksinya tuh. Sekarang presiden.
Menjelaskan apa yang dia.
Bicarakan. Jadi dia nggak ngerti.
Fungsi dari metafor itu.
Saya nggak perlu menjelaskan arti dari dongeng gitu.
Dongeng itu diinterpretasikan itu.
Biarkan itu jadi diksi.
Kemudian jadi imajinasi baru.
Yang saya maksud adalah supaya tidak ada persaingan.
Tidak ada perkelahian segala macam.
Loh itu dengan sendirinya orang.
Menginginkan itu kan supaya tidak ada.
Itu bukan hal yang baru, justru itu hal yang setiap orang.
Tahu itu. Jadi.
Kelihatannya Pak Jokowi memang nggak mengerti.
Mengapa dia mesti ucapkan winter is coming?
Sehingga dia mesti jadi winter is coming.
Artinya semua pakai.
Jaket bulu, harus pakai.
Bots itu. Ngapain menjelaskan itu?
Winter dengan sendirinya begitu tuh.
Jadi itu terlihat tadi bahwa.
Sebetulnya dipaksa untuk membacakan.
Konteks itu yang sebetulnya.
Tidak dia pahami apa maksud dari.
Dari presiden tadi dalam konteks.
Politik kekinian, konteks kebangsaan.
Kan juga kemudian dijelaskan. Iya, tetapi.
Presiden itu kalau dia udah ucapkan.
Biarkan punakawannya yang jelasin.
Dia mesti menjelaskan sendiri.
Artinya dia ragu apa yang pernah diucapkan.
Di Bali sehingga dia ulangi tadi pagi itu kan.
Dia takut orang nggak mengerti.
Bukan orang nggak mengerti, orang nggak mengerti.
Mengapa dia ucapkan ulang itu? Itu menandakan.
Bahwa dia tidak paham apa fungsi dari.
Metafor. Begitu Bung Adian.
Kalau menurut saya sederhana, yang ingin disampaikan.
Jokowi itu sangat sederhana.
Mau dalam pertarungan politik dagang.
Dunia maupun dalam pertarungan politik.
Di Apa yang baru?
Dari jangan serakah gitu.
Memang sejarah selalu mengulang-ulang.
Peristiwa yang pernah terjadi. Iya, gini, Tapi memang
Perlu dijelaskan oleh Apa yang baru?
Dalam sejarah. Gini ya, kalau Enggak, sebentar, apa yang
Baru dalam sejarah. Kenapa you protes? Ada tidak?
Yang baru Tidak ada yang Oke, saya terangin apa yang baru.
Tidak, karena sejarah pada hakikatnya.
Selalu berulang, Bu. Oke.
Tidak bisa Bung bilang tidak.
Memang dia cuma mengatakan.
Tapi seberapa perlu itu harus dijelaskan, Bung Adi?
Kenapa? Dia punya poin tadi. Dia harus Bagus.
Seperti kata Rocky tadi, metafor biarkan jadi metafor. Tidak bisa.
Tidak ada yang mengharuskan.
Sesuatu harus begini segala macam.
Ketika dia butuh menjelaskan kembali, ya jelaskan saja.
Bahwa pernyataan di dunia, di forum internasional.
Itu juga cocok dalam kondisi kita sekarang.
Bisa digunakan dalam kondisi sekarang.
Ya biarkan saja, siapa yang harus melarang itu?
Dan publik perlu sekali mendengar penjelasan.
Yang lebih membumi sehingga publik.
Kalau di acara tadi, saya hadir di acara tadi.
Seberapa perlu itu, Bung Adian?
Aplausnya luar biasa.
Seluruh peserta aplaus.
Seluruh peserta apa histeris.
Mendengarkan pernyataan-pernyataan dia.
Dan sebagainya. Dan saya pikir.
Itu luar biasa ya.
Peringatannya luar biasa terhadap dunia.
Dan terhadap diri kita sendiri. Jangan serakah.
Seberapa perlu publik harus mendengarkan?
Penjelasan dari winter is coming tadi.
Metafor itu harus kemudian.
Di breakdown menjadi sebuah narasi yang lebih kompleks.
Dia sampaikan bahwa apa yang dia sampaikan.
Dalam forum internasional itu juga bisa.
Dengan kondisi kita sekarang.
Artinya dia menyampaikan yang disampaikan.
Di sana itu ternyata di kita juga dalam banyak contoh.
Yang lain itu banyak. Substansinya apa?
Jangan serakah. Keserakahan tidak pernah.
Bermuara pada kesejahteraan. Dan.
Itu dalam kehidupannya dia lakukan.
Anaknya tidak minta proyek.
Anaknya tidak minta kesempatan-kesempatan.
Jadi panjang. Jadi apa yang tidak.
Bagi saya sangat hebat. Dia tidak.
Cuma bicara, tapi mengerjakan.
Melakukan apa yang dia katakan.
Gini ya, Saudara Adian itu akhirnya jadi sama kayak Jokowi itu.
Mengkonkretkan sesuatu yang seharusnya.
Ditinggalkan pada dataran abstrak.
Kalau saya seperti Jokowi.
Saya senang daripada bung seperti Prabowo.
You senang seperti Jokowi itu.
Dia baik, dia cerdas, dia pintar.
Dia lembut hati daripada bung seperti Prabowo.
Angkuh, menganggap orang lain bodoh.
Selalu menyebutkan dungu buat orang lain.
Siapa bung yang menjadi hakim buat kepintaran orang lain?
Baik, Bung Roky.
Ciri khas kaum intelektual selalu.
Membuka kebenaran dari pihak mana pun.
Kesempatan untuk berbicara dulu.
Argumentasi orang dengan bilang bodoh, dungu dan
Itu kan kebiasaan Bung toh.
Dan Bung senang dengan cara seperti itu?
Bung senang menghakimi orang lain bodoh, dungu dan sebagainya.
Kalau udah selesai saya ngomongnya. Oke.
Tidak perlu harus nunggu selesai.
Kalau mau menyangka sah saja.
Waktu kita tidak banyak, gimana?
Dungu itu artinya.
Orang yang tidak mampu menghubungkan dua premis.
Supaya tiba pada konklusi.
Barusan you perlihatkan itu.
Saya perlihatkan ulang ya.
Prabowo itu tidak ada yang orisinil itu.
Terus dia bilang bahwa.
Emang apa yang orisinil di bumi ini?
Nah, ini kalimat baru.
Apa yang baru?
Saya katakan dalam rangkaian.
Bahwa sejarah adalah pengulangan.
Apa yang baru dalam sejarah?
Bukan apa yang orisinil.
Sendiri mengutip kalimat saya.
Kita tidak bicara.
Apa yang baru dalam sejarah?
Jangankan yang baru.
Nya adalah sejarah.
Sejarah selalu berulang.
Apa yang baru dalam sejarah?
Adian, Bung Adian.
ini sudah ada yang baru
Kita kembali ke laptop dulu.
Saya minta waktu satu menit.
Satu menit terakhir dari Anda.
Kita bicara mengenai.
Bagaimana metafor logika.
Yang agak mungkin tidak mudah dipahami.
Oleh publik kebanyakan.
Kemudian ini akan menghiasi.
tujuh delapan bulan ke depan
Selama masa kampanye.
Akan seperti apa panorama?
Ruang publik kita.
Ruang publik kita.
Diisi oleh kedunguan memang.
Dan itu faktanya.
Saya berupaya untuk tidak menyebut dungu.
Tetapi faktanya bertambah terus.
Adian dari tadi lakukan hal yang sama.
Jadi dia berupaya untuk jadi demagog.
Menghentikan pembicaraan saya.
Supaya dia tidak dijebak.
Di dalam logik yang palsu.
Tadi sebut yang saya sebut adalah baru.
Yang baru pun yuk.
Halangi untuk terbit.
Tapi Andi senang kalau presiden, calon-calon presiden.
Memakai metafor-metafor yang Ini ya.
Yang kemudian Originalitas yang mengatakan sesuatu yang baru. Karena itu.
Mengutip sesuatu yang berbeda.
Dengan apa yang saya sampaikan.
Waktu kita nggak terlalu banyak, Bapak-bapak.
Metafor itu adalah.
Kemewahan di dalam diplomasi itu.
Sekali orang mengucapkan metafor.
Maka interpretasi akan.
Masuk di dalam satu pletora.
Sehingga terjadi semacam.
Winter is coming itu diterangkan ulang.
Secara konkret dengan contoh di Indonesia.
Jadi buat apa pakai metafor?
Jadi kelihatan bahwa Pak Jokowi itu.
Sebetulnya sepatunya kegedean.
Dan di dalamnya ada pasir.
Baik, Bung Roky. Oke, Bung Adian, 30 detik dari Anda terakhir.
Bagaimana metafor kemudian dipakai.
Oleh para calon presiden dalam ruang publik.
Ya kita sih menikmati.
Tapi apakah publik akan happy dengan metafor?
Metafor seperti itu yang dipakai.
Alat ukur happy tidaknya apa?
Kalau dalam situasi ketika di Bali kemarin.
Semua standing applause.
Bukan soal metafora.
Apresiasi yang muncul dari publik.
publik mana yang mau kita bangun
Ada tamu yang memaki-maki tuan rumah.
Rocky, biarkan Bung Adian memberikan.
Kedua tadi di acara Dies Natalis.
Bahwa kemudian apa yang disampaikan oleh Bung Rocky Gerung.
Dia tidak merepresentasikan siapa-siapa kecuali dirinya.
Tapi bahwa publik.
Yang datang di Bali.
Maupun yang tadi pagi.
Semua memberikan aplaus luar biasa.
Ya kalau nggak beli gini nih, kalau nggak beli aplaus.
Nanti pas Pampres akan suruh tepuk tangan. Ya, kan, Nah, ini juga.
Ini juga tuduhan yang tidak mendasar.
Bung bagian dari kelompok yang akan kalah di kemudian hari.
Tidak perlu bersikap sinis seperti itu.
Yang harus kalah adalah durasi kita.
Durasi kita juga harus kalah.
Kita nggak tahu Prabowo atau Jokowi yang kalah.
Tapi durasi kita harus kalah.
Terima kasih Bung Roky.
Terima kasih Bung Adian perbincangan yang menarik malam hari ini.
Kita biarkan Anda yang menyebutkan sendiri.
Bagaimana metafor, bagaimana retorikanya.
Apakah nyambung atau tidak.
Anda yang berhak menyimpulkan sendiri.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Berikut tetap bersama kami.